Seorang warga lansia berusia 69 tahun di Sorong, Papua Barat Daya,
Menjadi korban pemerkosaan di rumahnya sendiri, saudara.
Korban yang hidup sebatang kara itu dianiaya pelaku hingga tidak berdaya.
Seorang perempuan warga lansia berusia 69 tahun.
Menjadi korban penganiayaan dan kekerasan seksual.
Di rumahnya di Jalan Basuki Rahmat, kilometer 8.
Kota Sorong, Papua Barat Daya.
Peristiwa itu terungkap Sabtu pekan lalu.
Ketika saksi yang adalah tetangga mengecek kondisi korban.
Malam sebelumnya, saksi mendengar keributan dari rumah korban.
Namun tidak berani mengecek.
Pada saksi, korban mengaku telah diperkosa.
Dan sejumlah harta bendanya dicuri pelaku.
Korban yang hidup sebatang kara itu kini dirawat di RSUD Selebesolu, Sorong.
Hasil visum menunjukkan korban mengalami sejumlah luka.
Akibat penganiayaan dan kekerasan seksual.
Kasus ini kami sekarang ini masih dalam tahap penyelidikan.
Mungkin tadi sendiri kita baru lihat kondisi dari korban.
Tentunya kami ini korban ini merupakan saksi kunci.
Jadi kami menunggu untuk pemulihan kesehatannya.
Untuk kami melakukan penyelidikan.
Tentunya kami akan melaksanakan pemeriksaan.
Tapi kemarin yang bersangkutan sudah kasih.
Pelakunya masih dalam tahap penyelidikan.
Untuk menyelidiki kasus ini, Kanit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Sorong Kota.
Telah memeriksa 3 saksi dan masih menunggu kondisi korban membaik untuk dimintai keterangan.